Mencapai 82,0% dan kasus kematian di tanah air bertambah 142 orang hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 18.653 jiwa.